Dan lantas seperti apa indikator pencapaian kemudahan berusaha di Indonesia?
Kita lihat bersama mana saja yang dimenangkan oleh Indonesia.
Dan kita lihat ini adalah indikator pencapaian kemudahan berusaha.
Kita naik ya di posisi 70.
Jadi dari 91 kita naik ke 72.
Ini merupakan angka yang patut kita apresiasi.
Artinya sudah terlihat ya apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Misalnya dengan paket kebijakan ekonomi memangkas perizinan dan lain sebagainya.
Yang pertama kita lihat yang paling menentukan, yang paling baik kita adalah perbaikan akses listrik.
Ini artinya semakin kecil kita semakin baik dalam memberikan pelayanan perbaikan akses listrik.
Dan namun kita lihat dari beberapa indikator simplikasi pendaftaran usaha baru.
Kita masih belum tercerminkan sesuai target pemerintah.
Kita berada di posisi 144 dan ini tampaknya menjadi challenge bagi PTSP ya.
Pelayanan terpadu satu pintu yang disebutkan bisa memberikan perizinan baru.
Dalam 3 jam, tidak berbelit-belit.
Ini menjadi challenge bagi salah satu program unggulan Presiden Jokowi.
Untuk membuktikan memangkas lagi posisi kita sehingga tidak di posisi 140.
Tapi lebih baik lagi dengan program-program unggulan tentunya.
Lalu kita lihat indikator lain adalah efisiensi biaya pengurusan izin properti.
Kemudian kita lihat transparansi data kredit.
Selanjutnya kita masih punya beberapa indikator lagi.
Penguatan perlindungan pada investor, iklim investasi juga.
karena motor pertumbuhan ekonomi

Salah satu yang disebutkan Jokowi selain ekspor adalah investasi.
Lalu perbaikan akses kredit usaha ya.
Sindikasi perbankan tampaknya digelontorkan target double digit.
Untuk menggelontorkan kredit dari perbankan juga terus dilanjutkan.
Kemudian perkembangan perizinan berbasis elektronik ya.
Jadi berbagai laporan e-planning dan lain sebagainya serba elektronik.
Berbasis elektronik ini sangat diapresiasi.
Sehingga World Bank menempatkan posisi Indonesia melesat dari posisi 91 ke 70.
Meski di beberapa indikator patut kita perbaiki.
Secara cepat ke depan.
Lalu kita ingin melihat selanjutnya peringkat-peringkat negara-negara di dunia.
Dalam pencapaian kemudian berusaha untuk tahu ya.
Jadi kalau kita nggak punya komparasi artinya kita kayak ngomong bahwa kita baik sendiri gitu.
Tapi bila kita bandingkan ke posisi negara-negara lain misalnya.
Siapa yang berada pada posisi pertama sebagai negara yang paling mudah berusaha?
Negara tersebut adalah Selandia Baru.
Posisi pertama ya, dan beberapa kali bertahan.
Lalu kita lihat bagaimana dengan Singapura.
Singapura berada pada posisi kedua tetangga kita dan tidak heran Singapura.
Merupakan memang salah satu hub perdagangan, bisnis dan lain sebagainya.
Perusahaan multinasional juga ada di sana.
Lalu bagaimana dengan Malaysia?
Kita ketinggalan jauh dari Singapura dan Malaysia ya.
Malaysia saja itu ada di posisi ke-24.
Indonesia triple jauhnya dari Malaysia.
Tapi kita lebih baik dan patut berbangga dibandingkan Tiongkok yang ada di posisi 78.
Kemudian Afrika Selatan di 82.
Kemudian kita lihat India berada pada posisi 100.
Dan kemudian Filipina itu berada di posisi 100.
Patut berbangga atas empat ini, tapi.
Kita juga patut memacu diri agar kita bisa mulai mendekati dan mungkin saja mengalahkan Malaysia dan juga Singapura.
Sebagai negara paling mudah berusaha di dunia.